Partai Persatuan Pembangunan atau P3 bertemu dengan PDI Perjuangan.
Pasca deklarasi dukungan terhadap Capres Ganjar Pranowo.
Meski diklaim tidak membahas siapa nama calon wakil presiden yang akan diusung bersama.
P3 menyebut akan mengajak dua rekan koalisinya, yaitu Golkar dan juga PAN.
Untuk bisa bersama mendukung Ganjar dalam Pilpres mendatang.
Mampukah P3 mengajak kedua rekan koalisinya dalam KIB tentu untuk tetap bersama?
Dan mampukah mendorong kader internalnya sebagai cawapres Ganjar?
Untuk menjawabnya sudah bersama kami melalui sambungan Zoom Sekjen P3 Arwani Tovani.
Selamat malam, Assalamualaikum Pak Arwani, apa kabar?
Waalaikumsalam, selamat malam. Alhamdulillah, baik Mas.
Oke, selamat malam. Alhamdulillah dalam kondisi baik.
Begitu, saya langsung saja, banyak sekali statement menarik baik dari ketum Anda, Pak Mardiono dan juga Ibu Mega.
Tapi yang menarik adalah Pak Mardiono tadi mengatakan optimis bisa menarik Golkar dan juga PAN.
Nah, optimismenya seperti apa? Seberapa besar hari ini dalam kacamata P3 begitu, Pak?
Ya, jadi salah satu poin penting dari hari ini adalah bahwa P3 bersama dengan PDI Perjuangan.
Mengukuhkan kerjasama dalam pencapresan dan tentu pemenangan Bapak Ganjar Pranowo.
Dalam rangka melakukan sukses dalam pencapresan itu salah satunya adalah PDI Perjuangan dan juga P3.
Mengajak kepada partai partai politik lain yang belum memberikan dukungan.
Tentu kita ajak untuk bisa memberikan dukungan kepada Bapak Ganjar Pranowo.
Termasuk dalam hal ini adalah dukungan yang kita.
Harapkan dari teman-teman di KIB.
Baik, komunikasi terakhirnya seperti apa, Pak?
Apakah di pertemuan terakhir di beberapa hari kemarin ketum Anda Pak Mardion ini sudah bisa mengajak begitu ketum PAN maupun Golkar untuk bersama-sama?
Kecenderungannya ke arah sana kah di pertemuan terakhir kemarin?
Ya, jadi pertemuan dengan Partai Golkar dan PAN ada beberapa agenda.
Salah satunya adalah menyampaikan keputusan internal di Partai Persatuan Pembangunan yang mencalonkan Bapak Ganjar Pranowo sebagai capres.
Nah, tentu nanti ada tahapan yang memang sudah dijadwalkan, diagendakan sejak awal ketika KIB berdiri.
Di mana ada chapter-chapter, ada tahapan-tahapan, waktu-waktu yang memang sudah.
Ditentukan nanti bagaimana di satu titik nanti ada partai-partai di KIB itu berkumpul ya bersama menyampaikan bagaimana pendapat terkait dengan capres cawapres. Baik.
Nah, tentu itu salah satu yang proses yang akan kami lakukan di KIB.
Baik, Pak Arwani, tapi kemudian kecenderungannya seperti apa? Apakah memang akan sama dengan dukungan P3?
Atau jangan-jangan Anda dan juga
P3 melihat ada kecenderungan berbeda dari PAN dan Golkar, apalagi Golkar kan hari ini sedang gencar bersafari begitu.
Apakah optimisme yang disebutkan Pak Mardiono tadi ini mendasar begitu?
Ya, tentu dari beberapa pertemuan, komunikasi, kami melihat ada harapan besar.
Bahwa teman-teman di KIB itu juga mempunyai pilihan yang sama.
Beberapa waktu lalu juga sudah menyuarakan Pak Ganjar ya, sebagai salah satu capresnya.
Demikian juga ya, di internal Golkar tentu ada proses-proses konstitusional yang dilakukan di internal Golkar untuk merespon ya, perkembangan politik yang terjadi sekarang ini.
Baik, baik. Artinya kalau misalkan dilihat dari PAN yang sudah sempat kode dengan pantun.
Begitu beberapa waktu yang lalu, ini memang sudah akan ke Ganjar.
Pertanyaan masih akan di Golkar.
Nah, ini yang kemudian saya ingin masuk ke soal bagaimana P3 juga sudah mengusung di awal nama Ganjar Pranowo.
Apakah kemudian kalau boleh saya mengutip apa yang disebutkan Ketua MPP Anda Mas Romi dalam beberapa waktu yang lalu.
Mengatakan saham seri A begitu harapannya.
Bahwa tidak hanya mengusung tapi juga memiliki saham pada pasangannya nanti.
Apakah ini artinya secara clear bahwa cawapres akan inginnya dari p tiga?
Tiga begitu ya? Hasil Rapimnas selain menyalonkan, memutuskan Ganjar Pranowo sebagai capres, kami juga tentu berharap ya cawapres menjadi satu kesatuan yang mempunyai satu peran.
Kami ingin soal cawapres ini menjadi tahapan berikut.
Sebelum kita harus bersama-sama, karena posisi sekarang P3 dengan PDI Perjuangan.
Untuk ya melakukan upaya menarik dukungan dari partai-partai politik lain untuk Mas Ganjar.
Baik Pak Arwani, artinya kemudian kalau itu menjadi prioritas.
Harapannya adalah ditentukan dulu siapa cawapresnya.
Yang kemudian keinginan dari P3 sebelum kemudian menarik penumpang di kereta ini begitu ya?
Kalau saya mengutip bahasa dari Bu Mega tadi.
Ya, kita sudah terbiasa, sudah beberapa kali mengikuti ya pemilu.
Termasuk juga mengikuti proses tahapan di dalam menentukan capres cawapres.
Secara khusus cawapres.
Tentu kita juga akan.
Tidak ya lalu berpikir, oh ini harus sekarang.
Kita ingin bahwa proses ini berjalan lebih bisa diikuti oleh beberapa partai politik lain.
Untuk memberikan dukungan ke capresnya dahulu.
Bahwa ya, kami P3 punya langkah-langkah untuk menyiapkan ya, kader kami.
Atau menyiapkan ya tokoh.
Yang memang akan kita usung di dalam cawapres, ya.
Tetapi itu kami ingin menghormati ya kerjasama politik antara PDI Perjuangan dan P3.
Kita belum mengagendakan untuk membahas itu.
Maka tentu kami ingin ya suasana ya fokus kita pada bagaimana ya, sukses dalam menyampaikan ya pencapresan Pak Ganjar Pranowo ini. Baik.
Kita ingin misalnya dalam konteks KIB.
Kita ingin agar partai-partai.
Di KIB juga punya pilihan yang sama terhadap Mas Ganjar Pranowo.
Oke, Pak Arwani, tapi kemudian berarti pertanyaannya ketika nanti sudah semakin banyak partai yang masuk.
Yang bergabung untuk mendukung Ganjar Pranowo.
Bukankah itu kemudian akan semakin alot, akan semakin ketat lagi begitu untuk P3?
Kemudian bisa memajukan, mendorong nama kadernya untuk sebagai cawapres.
Padahal kan kemudian P3 hari ini yang lebih dahulu begitu mendeklarasikan Ganjar juga setelah PDIP.
Tujuan kita ya yang ada di dalam tadi, bagaimana mengukuhkan ya kerjasama politik ini untuk ya pencapresan dan pemenangan Mas Ganjar.
Kita punya konsep, ya bagaimana konsep itu juga bisa komprehensif, tidak hanya misalnya menurut gue begini, menurut lu begini, enggak.
Tapi kita ingin bahwa ada tahapannya yang akan kita bicarakan.
Kita nggak ingin mendahului.
Mendahului misalnya kami ingin seperti ini enggak, kita duduk bersama.
Kita ingin duduk bersama pada saat yang tepat nanti akan ya dibicarakan itu.
Bahwa kami yang pertama bersama dengan PDI Perjuangan ini di dalam mengusung secara resmi Mas Ganjar.
Iya, dan saya yakin teman-teman di PDI Perjuangan juga kita lihat acara hari ini kita bisa menilai semuanya. Dan
Tentu kami sangat optimis dan memberikan penghargaan ya bahwa kami sama-sama punya kesepahaman di dalam kerjasama politik ini.
Jadi kami nggak khawatir misalnya nanti gimana kalau partai semakin banyak, P3 semakin banyak.
Kita nggak khawatir seperti itu.
Oke, Pak Arwani, berarti kesamaan konsep yang Anda sebutkan tadi akhirnya menjadi semacam quote unquote titik legowo begitu ya, ketika nanti misalkan pun bukan kader P3 atau kemudian yang diusung, yang didorong.
Bukan menjadi cawapresnya Ganjar begitu ya Pak?
Tentu kami ingin dan berharap bahwa apa yang terjadi hari ini.
Partai Persatuan Bangunan melakukan kerjasama politik bersama dengan PDI Perjuangan.
Menjadi satu titik poin ya bahwa ada hal-hal yang memang harus menjadi prioritas.
Atau menjadi satu catatan ya bahwa kita menyampaikan dukungan ini di awal.
Dan secara lebih tegas lagi, ya itu menjadi catatan. Dan
Sekali lagi kami sangat memahami betul ya, ada tahapan yang memang harus sama-sama kita hormati nantinya.
Oke, pertanyaan terakhir begitu kalau Pak Sekjen.
Apakah kemudian nanti keputusannya akan dibahas bersama-sama?
Siapa pun kemudian parpol yang akan bergabung di belakang.
Atau kemudian akan diserahkan kepada ketum PDIP yang kemudian sebagai pemilik saham terbesar?
Artinya kadernya maju, kursinya juga paling banyak, elektabilitas calonnya paling tinggi.
Untuk bisa menentukan siapa namanya.
Apalagi Bu Mega tadi mengatakan ada 10 dalam pikiran, dalam bayangan beliau begitu.
Ya, tadi kan sudah disepakati bersama, diterima dengan baik.
Bagaimana Bu Mega, Ketua Umum PDI Perjuangan menyampaikan.
Ya, matur nuwun sanget. Terima kasih banyak atas kehadiran, ya, komitmen P3, keputusan P3 di dalam mencalonkan Pak Ganjar Pranowo.
Saya kira kerjasama yang oleh Bu Mega sendiri disampaikan sangat positif ini tentu akan menjadi satu pintu masuk.
Bagaimana nanti secara bersama ya.
Kita akan tadi juga secara teknis Bu Mega juga sudah menyampaikan.
Udah nanti diatur ya bersama sekjen, nanti juga ada tim 1, ada tim 2 dan sebagainya.
Sudah secara detail tadi disampaikan bagaimana nanti kita mengelola, bagaimana kita nanti melangkah bersama.
Sampai pada 22 Oktober nanti kita mendaftar.
Oke, artinya akan menjadi pertimbangan dibahas bersama begitu ya, seperti yang Anda katakan Pak Sekjen.
Terima kasih atas waktunya. Kami akan tunggu seperti apa kemudian.
Dinamika apalagi di koalisi Anda, di koalisi bersama dengan Ganjar Pranowo.
Terima kasih sekali lagi Pak Sekjen P3 Arwani Tolfami telah bergabung sama kami.
Selamat malam, sehat selalu.